Suka sama si Entut.
Dia mau untuk jadi istri kedua.
Jadi kalau si Entut mau jadi istri kedua.
Yang pasti saya jadi besannya.
Ngerti kan? Ngerti sampai sini?
Kalau saya jadi besannya.
Pasti teh saya diangkat jadi kepala proyek lain.
Mak, barang barang yang di Cidahu sudah dipindahin ke sini semua.
Sudah cuy, baru diantar.
Ya udah kalau gitu Dede bikinin minum dulu ya.
Ya udah tunggu sebentar ya.
Terima kasih ya, Mak.
Sudah mengurus Encuy selama ini.
Mimin juga mau ngucapin terima kasih banyak sama emak.
Emak teh sudah mendidik Kang Cuy dengan baik.
Kang Encuy bisa jadi suami yang baik.
Amin.
Itu Kang Tisna ada urusan apa ya sama Ciyoyo?
Tapi urusannya itu apa?
Urusannya paling juga masalah Tuti.
Emang Tuti punya urusan apa, Ceng?
Iya, Kang Dadang.
Gak usah, Doi.
Kang Dadang bercanda apa serius?
Kok gak ada yang ketawa?
Kang Tisna mau ngajak kita kerja lagi di proyek.
Temuin kamu.
Baik, baik, baik, baik, baik, baik, baik.
Mangga, mangga, Kang Tisna. Ah, iya, iya, iya. Silakan duduk.
Enak banget ya hidup kayak kalian nih.
Hidup kayak kalian nih, dambaan suami seluruh dunia.
Kang Tisna mau ngajak saya sama Akum kerja di proyek lagi, Kang?
Doi, emang Idoi mau kerja?
Ya saya sih mau aja, Kang Tisna.
Kalau Akum ikut, saya pasti ikut, Kang.
Mau kerja apa?
Hidup kalian kan udah enak.
Dulu waktu kalian kerja sama saya, nah, kalian nggak punya apa-apa.
Sekarang kalian gak kerja, kalian punya semuanya.
Popon, kamu kenapa?
Ibu Popon memaksa Popon.
Untuk cepet nikah, Bu.
Popon gak mau, Bu.
Gak mau, Ibu.
Saya ada perlu sama Yoyo.
Kalian teh deket sama Yoyo kan?
Yoyo mau dengerin.
Boleh apa, Kang Tisna?
Saya senang sama kamu, Doi.
Dari dulu nggak berubah.
Terima kasih, Kang Tisna.
Saya juga seneng sama Kang Tisna.
Ya, begini nih.
Suka sama si Entut.
Dia mau entut.
Jadi istri kedua.
Kalau si Entut mau.
Jadi istri kedua.
Saya jadi besannya.
Ngerti sampai sini?
Kalau saya jadi besannya.
Pasti teh saya diangkat.
Jadi kepala proyek lain.
Ini yang perempuan gak paham.
Kalau kita laki-laki mah paham pasti.
Sama Yoyo mau jual.
Jadi boleh ya?
Kasih pengertian ke dia.
Kalian teh nggak mau ya?
Saya punya uang banyak.
Ya mau atuh, Kang.
Nggak mau kan?
Ah, udah sore ini.
Saya mesti jalan dulu.
Ah, gak usah kum.
Cari duitnya jual anak.
Mana sepatunya?
Tidak dilepas lagi tadi masuk ke sini.
Giliran Kang Tisna ditawarin minum.
Kalau saya, Ceng?
Kalau kamu korslet.
Kalau misalnya kita tinggal di Ciraos.
Tempat tinggal kita di mana?
Selama ini akang tertinggal di warung boskos.
Tapi kalau Mimin sudah tinggal sama Akang.
Kita bisa cari rumah sewaan.
Kita bisa sewa rumah petak.
Mimin mau kan?
Mimin mau, Kang, tinggal di Ciraos.
Semua orang saling kenal.
Semua orang saling tegur sapa.
Seperti hidup masing-masing.
Ih, akang teh.
Ya udah kalau gitu.
Tapi Mimin duluan ya yang buka omongan.
Takut banget sih sama apa?
Iya atuh takut, Min.
Udah ada angkotnya?
Saya mah nggak mau.
Saya tadi cuma nyeneng-nyenengin Kang Tisna aja.
Lagian orang Tutinya juga udah seneng kok tinggal di Ciraos.
Saya juga gak mau.
Saya nyimak, Kang Dadang.
Ya kan Kang Dadang nyuruh.
Tahu, Kang Dadang.
Tadi apa sekarang nih, Kang Dadang?
Kalau tadi Kang Tisna ke sini.
Kalau sekarang ya saya nggak tahu, Kang Dadang.
Sekarang saya tanya, kamu tahu nggak tadi kenapa kamu saya suruh nanya sama Ceyoyo?
Berisik aja berdua.